Antusiasme warga terlihat pada sholat Jumat perdana di Masjid Agung Al-Barkah, Kota Bekasi.
Hal ini terlihat dari sof salat yang mengular hingga ke halaman masjid.
Meski demikian, protokol kesehatan yang ketat tetap dilaksanakan sesuai dengan imbauan Wali Kota Bekasi, Rahmat Effendi.
Seperti wajib menggunakan masker, membawa alas ibadah masing-masing dan melewati bilik disinfektan sebelum masuk ke area masjid.
Petugas juga memasang tanda di dalam area masjid sebagai jarak antar jemaah saat beribadah.
Masing-masing jemaah diberi jarak 1,2 meter.
Sementara untuk halaman depan masjid, meski tidak diberi tanda, terdapat petugas yang mengatur jarak antar jemaah.
Untuk mencegah berkumpulnya massa dalam waktu lama, khotbah ibadah sholat Jumat pun berlangsung singkat, tidak lebih dari 15 menit.
Masyarakat yang beribadah di Masjid Agung Al-Barkah, Kota Bekasi hari ini mengapresiasi protokol kesehatan yang diterapkan.
Kayaknya saya senang sekali ya Mbak, posisinya karena sudah beberapa waktu ini kita sama masa pandemi ini ya.
Kita nggak bisa ibadah di masjid ya.
Protokol kesehatannya bagus, baik. Apa yang sudah dilontarkan oleh pemerintah dilaksanakan dengan baik.
Alhamdulillah tadi cukup teratur dari mulai berjalannya ataupun dari mulai barisan-barisannya juga alhamdulillah udah tertata rapi.
Sehingga sholat kami pun nggak terganggu gitu dengan adanya penyakit ini.
Pemandangan yang sama terlihat di kawasan Kwitang, Senen, Jakarta Pusat.
Ratusan anggota jemaah memadati Masjid.
Al Riyadh pada Jumat siang.
Ramainya jemaah di dalam masjid membuat pihak pengurus masjid tidak dapat menerapkan physical distancing sehingga tidak ada jarak aman antar jemaah.
Ketua Pengurus Masjid Al-Riyadh mengaku harus tetap melaksanakan ibadah sholat Jumat lantaran banyaknya desakan dari masyarakat sekitar yang ingin kembali melaksanakan ibadah sholat Jumat di masjid.
Meski demikian, para pengurus masjid terus memberikan imbauan agar jemaah dapat menaati protokol kesehatan seperti menggunakan masker selama beribadah di masjid.
Masyarakat atau warga di sekitar masjid, ya, itu yang paling utama.
Kemudian barangkali ada juga RW lain yang mendengar ada sholat Jumat, mereka datang, tapi dengan prosedur atau protap yang ketat.
Kita pakai tes suhu, ya sediakan sabun.
Kementerian Agama sendiri belum memutuskan untuk kembali membuka rumah ibadah di tengah pandemi COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.